Kita beralih dulu ke informasi yang lain tentang perayaan Idul Adha yang tahun ini bersamaan dengan duka mendalam pasca bencana gempa di Nusa Tenggara Barat.
Karena itu pesan solidaritas untuk korban gempa pun menggema sepanjang Idul Adha.
Penyanyi Andien hingga Menteri Susi Pudjiastuti bahkan memilih berbagi bersama mereka langsung di Lombok.
Penyanyi Andin Aisyah merayakan Idul Adha bersama korban gempa Lombok.
Dalam unggahan instastory-nya, Andin menunaikan sholat Id di tempat pengungsian korban gempa Lombok.
Andin memang berkunjung ke Lombok dalam rangka memberi bantuan.
Selain membagikan tenda untuk perempuan dan anak-anak, ibu satu anak ini juga membantu memberikan trauma healing untuk korban gempa.
Selain Andin, ada juga Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti yang memilih beridul Adha bersama korban gempa di Lombok.
Kegiatan Menteri Susi di Mentigi, Desa Melaka, Lombok Utara ini.
Antara lain dibagikan oleh akun BKIPM Mataram.
Setelah sholat Id di Desa Tanjung, Dusun Surung Jukung, Lombok Utara,
Bu Susi juga menyerahkan bantuan korban satu ekor sapi dan 7 ekor kambing.
Terpal, selimut, ikan kaleng, dan baju layak pakai untuk warga Dusun Sorong Jukung.
Sayangnya, masih ada saja warganet yang beropini miring tentang kegiatan Menteri Kelautan dan jajarannya.
Tapi cara bijak Bung Menteri menanggapi kenyinyiran warganet ini justru mendapat apresiasi dari warganet lainnya.